Transmart kembali menggelar pesta diskon besar-besaran bertajuk Transmart Full Day Sale.
Aloprime dan Mega Credit Card itu sekarang sudah mulai di area fresh pun juga sudah mulai meningkat secara kuantitinya ya.
Dan juga memang diskon-diskon tambahan dari produknya juga semakin variatif dan semakin banyak.
Transmart Full Day Sale dimulai sejak toko buka hingga pukul 10 malam yang digelar di seluruh Transmart Indonesia.
Selama periode berlangsung, Transmart memberikan promo diskon menarik untuk banyak jenis produk.
Seperti daging dan buah-buahan, fashion item,
Sejumlah pengunjung mengaku tertarik dengan potongan diskon yang ditawarkan.
Mulai dari kebutuhan belanja bulanan seperti sabun dan produk segar, daging dan buah,
Hingga untuk memenuhi perlengkapan rumah seperti kasur, selimut, dan handuk.
Setiap bulan sekali belanja di Transmart.
Karena di Transmart itu banyak diskonnya, jadi ke sini aja deh setiap bulan selalu pasti ke Transmart.
Kalau produk di sini sih menurut saya sih.
Barangnya bagus, terus banyak diskonnya juga sih di Transmart itu.
Iya, paling menarik diskonnya.
Biasanya di Transmart lebih murah dari tempat lain.
Kualitasnya bagus, kurang lebih bagusan di sini dari tempat lain.
Selain itu, terdapat beberapa ketentuan pembelian dalam full day sale ini.
Yaitu diskon tidak berlaku pada barang-barang yang sudah ditentukan pemerintah seperti sembako.
Kemudian untuk pembelian barang elektronik.
Per orang hanya boleh membeli 2 unit per jenis produk elektronik tersebut.
Transmart dan CNN Indonesia merupakan anak perusahaan CT Corp.
Tim Liputan CNN Indonesia.